Selanjutnya kita ke informasi lain.
Pesta rakyat yang digelar sahabat Ganjar di Kota Padang berlangsung sukses dan meriah.
Pesta Rakyat menampilkan kemeriahan dari para musisi ternama hingga pasar rakyat.
Yang menyajikan beragam produk UMKM lokal.
Pesta rakyat yang digelar sahabat Ganjar berlangsung sukses dan meriah di Kota Padang, Sumatera Barat pada Sabtu lalu.
Pesta Rakyat menampilkan para musisi ternama seperti Souljah, Fat Brotherhood, Happy Soda, dan penampilan energik lainnya.
Tidak hanya menampilkan kemeriahan hiburan.
Musik, pesta rakyat juga berisi pasar rakyat yang menyajikan beragam produk UMKM lokal.
Ketua DPW Sahabat Ganjar Sumatera Barat, Anton Irza, menyampaikan konser gratis ini tidak hanya menyajikan hiburan semata,
Tapi juga mendukung usaha lokal.
Jadi selain menghadirkan hiburan untuk masyarakat, kita juga mendatangkan UMKM dari masyarakat sekitar.
Anton mengungkapkan pesta rakyat Ganjar Pranowo.
Baru pertama kali diadakan di Kota Padang dan mendapatkan antusiasme luar biasa dari warga yang hadir.
Alhamdulillah sampai saat ini kita melihat memang sangat luar biasa.
Dan bahkan beberapa hari sebelum giat ini berlangsung pun.
Dari berbagai dari 19 kota kabupaten di Sumatera Barat itu banyak yang menanyakan.
Dari tadi kita melaksanakan acara, kita telah ya dari 19 DPC Sahabat Ganjar, alhamdulillah hadir semua.
Sementara Ketua DPP Sahabat Ganjar Gus Nahib menyampaikan harapannya kepada masyarakat di Kota Padang.
Untuk tetap mendukung Ganjar Pranowo pada 2024 mendatang.
Kepada seluruh masyarakat Padang khususnya dan umumnya bangsa Indonesia.
Bersama sahabat Ganjar, mari kita hantarkan Pak Ganjar.
Untuk menjadi presiden di tahun 2024.
Dengan kehadiran lebih dari 1.000 pedagang dan ribuan pengunjung,
Acara ini tidak hanya sebagai ajang hiburan, tapi juga platform vital bagi UMKM lokal.
Sahabat Ganjar memberikan apresiasi yang tinggi terhadap dukungan masyarakat.
Pesta Rakyat diharapkan menjadi wadah untuk menampung aspirasi dukungan dari masyarakat.
Kepada Ganjar Pranowo menjadi Presiden Indonesia pada